Jangan-jangan lahir di Baghdad, kota 1001 malam.
Kalau saya pingin denger wejangannya Pak Rizal. Saya mau tahu caranya membina keluarga.
Membina keluarga yang harmonis itu ndak sembarangan ilmu. Itu ilmu tingkat tinggi.
Di Masjid An-Nur banyak makanan.
Bang, nanti ini bagusnya pakai baju apa ya?
Pakai baju apa aja, lu bagus kok.
Abang, maksud ini baju yang abang suka. Yang mana?
Semua baju lo gue suka. Bagus-bagus.
Abang. Pindah duduknya. Gue mau ngomong penting.
Iya bentar nyak.
Apaan sih, Nya?
Gue mau nanya, si Jupri itu kondang beneran kagak sih?
Kondang, katanya kondang.
Gue mau dateng ntar sama si Empi.
Ntar ketemunya anaknya seloyok lagi.
Tapi Bang, Alfikri kan juga bikin.
Masa pada ke Anur, kayaknya kagak mungkin ya.
Kata si Marjuki semuanya mau ngegabung di Anur.
Kagak usah dah, ya.
Kan dengerin dari rumah aja kedengeran.
Kan Ano deket no di belakang rumah.
Gue bener-bener kagak ngerti ya sama jalan pikiran lo berdua.
Kalau lo udah kagak demen sama orang.
Kagak usah ngelarang anak lu dengerin ceramah.
Kalau lo ngelarang anak dengerin ceramah.
Terserah lah.
Gue belum kelar ngomong. Ngantuk nggak?
Sekarang ini yang mau ngomong serius sama Nyak.
Kamu bisa ndak?
Datang ke rumahku.
Ya kamu ini kan orangnya business development.
Pasti ada sesuatu yang bisa kita obrolkan.
Besok aku tunggu ya.
Makasih ya, Dek.
Tenan.
Giliran makanan.

Aja plangap plong.
Yuk, Mat, bareng nggak?
Lu aja duluan dah.
Loh, Pak Hansip kenapa tadi ndak bareng sekalian ya?
Nggak usah, Bu.
Kita jalan kaki aja, olahraga.
Kalau begitu saya permisi, Bu.
Waalaikumsalam. Terima kasih yo.
Bener kata si Jono.
Kita sungkan naik mobil Pak Haji.
Saya sudah bilang ke kamu.
Mas Jono itu bisa meramal masa depan.
Maksud gua, kalau orang semakin baik, kita semakin sungkan.
Emosian terus.
Mungkin nggak ya?
Bang Muhid udah kagak ada rasa lagi sama Eni.
Emangnya yang lu rasa tuh apa sekarang?
Kayak gak ada kangen-kangennya gitunya.
Tapi kemarin waktu lihat bininya si Kicit.

Sayang tuh malu. Udah deh, daripada.
Bikinin gue minum yang anget.
Kagak usah mewek gitu ah.
Akang belum pernah ngomong di depan orang rame.
Orang-orangnya kan warga kampung kita juga, Kang.
Sekarang aja udah grogi.
Kenapa Akang mau waktu disuruh kasih wejangan?
Akang gak mau, Ma.
Tapi dipaksa.
Akang udah nolak.
Akang juga nggak tahu mau ngomong apa nanti.
Nggak usah dipikirin, Kang.
Belum tentu ada yang datang.
Yang ceramah kan Ustadz Romli.
Warga kampung di sini juga.
Nah, kalau di Masjid Anur baru tuh yang ceramah Ustadz Kondang.
Pasti pada ngumpul di situ semua.
Mudah-mudahan aja ya, mah.
Bye.
Jangan-jangan lahir di Baghdad.
Kota 1001 Malam.
Kalau.
Saya pingin denger wejangannya Pak Rizal.
Hahaha.

Membina keluarga yang harmonis itu tidak sembarangan ilmu. Itu ilmu tingkat tinggi.
Di Masjid An-Nur banyak makanan. Sumbangan dari Bu Puput pasti enak.
Sampean ini gak ngerti, Rois. Makanan fisik itu gampang dicari.
Yang sulit dicari itu makanan jiwa.
Ustadz kondang jarang-jarang ceramah di kampung kita.
Mama dengerin ceramah di mana?
Gue malas ketemu si Muhyiddin. Gue pengen ke Masjid Al-Fikri aja deh.
Oh, iya Mak, mending di Masjid Al-Fikri aja. Soalnya Bapak juga ngisi ceramah di sana.
sampai jumpa di masjid adnur